Setelah diperiksa kurang lebih 10 jam,
Satu persatu pemeran film porno hasil besutan tersangka IR.
Keluar dari gedung Subdit Siber Ditreskrimsus Polda Metro Jaya pada Selasa malam.
Pemeran berinisial VV mengatakan.
Ia dicecar 20 pertanyaan oleh penyidik terkait keterlibatannya dalam pembuatan film dewasa.
Ia mengaku hanya dibayar 1 hingga 2 juta rupiah untuk sekali syuting.
Memang saya merasa terjebak karena di sini saya juga sebenarnya nggak tahu.
Bakal ada web dewasa. Dan
Bayarannya tidak semahal itu.
Tidak sesuai dengan.
Tidak.
Juga sebut, Mbak.
Kak Meli tadi sejuta, kakak berapa?
Dari 1 juta sampai 2 juta.
Itu berapa film, Bang?
Atau satu hari?
Sementara FA, pemeran laki-laki mengaku merasa ditipu oleh tersangka IR.
Karena menyebut produksi film.
Yang dibuatnya tersebut memiliki badan hukum serta kuasa hukum.
Saudara I ya, nah, dia bilang ini berbadan hukum, legal.
Jadi kita coba untuk memainkannya karena kita kayak.
Otak kita sih kayak digiring ini opininya ini legal.
Lu nggak usah takut mainin film-film ini ya.
Seperti itu sih.
Selain VV, polisi menyebut ada 11 pemeran perempuan.
Dari kalangan selebgram hingga artis.
Budi Tanjung, Jakarta.